Di Desa Banjarpanepen, Banyumas, Jawa Tengah, tebing setinggi 50 meter.
Longsor menimpa rumah warga karena tak mampu menahan gerusan air pasca hujan deras.
Material longsor menimbun rumah milik Basuki.
Petugas gabungan dikerahkan untuk mencari keberadaan mereka.
Jenazah istri Basuki berhasil ditemukan terseret longsor sejauh 50 meter.
Jenazahnya langsung dibawa ke Puskesmas Singkihu, Banyumas.
Sementara Basuki dan dua anaknya masih dalam pencarian.
Iya, jadi dari sana longsor rumahnya ketimpa semua langsung.
Berapa rumah ini, Pak?
Kalau yang longsor satu rumah, cuma dampaknya ya ini, dua rumah ini.
Yang parah satu.
Tidak menutup kemungkinan ada longsor susulan.
Oleh karena itu kita sama-sama bekerja keras.
Insya Allah hari ini bisa kita evakuasi korbannya.
Lokasi longsor yang berada di atas bukit.
Serta jalan yang sempit membuat proses evakuasi mengalami kesulitan.
Petugas hanya bisa menggunakan peralatan manual mencari keberadaan para korban.
Semua akses jalan ditutup.
Inilah situasi pasca longsor di Kecamatan Cigalontang, Tasikmalaya, Jawa Barat, Selasa pagi.
Hujan deras sepanjang malam menyebabkan tebing setinggi 60 meter longsor.
Selain menggerus lahan persawahan dan perkebunan,
Longsor juga menutup jalan penghubung Kecamatan Cigalontang Singaparna.
Beruntung saat kejadian, tidak satupun pengendara maupun warga yang melintas.
Akibat longsor, saat ini ribuan warga Puspamukti, Jayapura, dan Jayaputra terputus aksesnya.
Saat ini petugas gabungan dari TNI Polri, Tagana dan BPBD.
Berusaha memindahkan material longsor setinggi 2 meter.